Sementara itu pada hari yang sama, 4 warga negara Indonesia yang dievakuasi dari wilayah tepi barat tiba di tanah air dengan selamat.
Kabar ini dikonfirmasi pihak Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia melalui situs resminya.
Keempat WNI itu dievakuasi melalui jalur darat dari Yerusalem kemudian dibawa menuju Amman, Yordania.
Proses evakuasi dilakukan sejak 13 Oktober lalu.
Sampai saat ini pemerintah masih berfokus mengevakuasi 10 WNI di jalur Gaza.
Proses penyelamatan dilakukan secara hati-hati lantaran situasi di Gaza yang mencekam.
Meski demikian, pemerintah memantau masih terdapat 136 WNI yang berada di tepi barat dan sekitarnya.
Mereka memilih tinggal di sana dan menolak dievakuasi pulang kembali ke tanah air.
Lebih lanjut, pemerintah juga memastikan tidak ada WNI di jalur Gaza dan sekitarnya menjadi korban tewas dalam perang sengit antara Israel dan Hamas.
Sejak perang pecah antara Israel dan Hamas Palestina pada 7 Oktober lalu,
Kementerian Luar Negeri mengimbau WNI yang sudah memiliki rencana perjalanan ke wilayah Palestina dan Israel dalam waktu dekat untuk membatalkannya.
Kemenlu juga meminta agar WNI di Palestina dan Israel segera meninggalkan kedua wilayah itu demi keselamatan mereka.